Pasar Inpres di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Senin malam hangus terbakar.
Kobaran api dengan cepat membakar sejumlah kios.
Karena banyaknya material yang mudah terbakar.
Setelah 5 jam berjibaku.
Petugas pemadam kebakaran akhirnya dapat menjinakkan si jago merah.
Api berhasil dipadamkan pada Selasa sekitar pukul 1 dini hari.

Kepala Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan.
Mengatakan api berasal dari basement yang merambat hingga ke lantai 1.
Sedikitnya lebih dari 300 kios ludes terbakar.
Petugas juga sempat mengalami kesulitan.
Karena api berasal dari bagian bawah gedung.
Pada Selasa pagi untuk kepentingan penyidikan penyebab kebakaran.
Kepolisian sektor Pasar Minggu memasang garis polisi di pintu masuk pasar.
Sementara itu para pemilik kios mengaku pasrah atas terjadinya peristiwa ini.
Padahal pedagang sudah memiliki stok untuk Ramadan dan Lebaran.
Tetapi ludes tak bersisa.
Sementara itu, pelaksana tugas Wali Kota Jakarta Selatan Isnawa Aji.
Yang meninjau lokasi kebakaran mengatakan.
Akan melakukan relokasi pedagang pasar Impres.
Pasar Minggu yang terkena dampak kebakaran.
Isnawa juga menyatakan bangunan pasar yang terbakar merupakan gedung tua.
Yang berusia lebih dari 25 tahun.
Adapun kerugian insiden ini diperkirakan mencapai 2 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.